Menteri BUMN Erick Thohir juga meminta kesediaan seluruh pihak untuk membantu terkait pengadaan masker dan alat pelindung diri.
Sementara Erick juga menegaskan Kementerian BUMN akan mengoptimalkan pengadaan obat-obatan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Panglima TNI, perwakilan Kapolri, Menteri PUPR, dan Kepala BNPB.
Kami dari BUMN insya Allah mencoba semaksimal mungkin mendukung kegiatan yang dilakukan TNI Polri dan tentu Menteri Kesehatan.
Juga Kepala BNPB dalam pengadaan obat-obatan, terutama dua obat yang sudah Bapak Presiden announce.
Insya Allah kita lakukan semaksimal mungkin.
Dan kami juga dari BUMN memastikan juga terus menjaga keadaan masker karena kebetulan kita punya pabrik sendiri.
Tetapi tidak cukup, karena itu kita coba minta dukungan juga kepada para pihak swasta yang memang memproduksi masker juga.
APD juga kami coba melakukan pengadakan karena ini sangat penting sekarang.
Tetapi juga.
BUMN bukan memiliki, tetapi berusaha mengadakan pengadaan tersebut semaksimal mungkin.
Dan tentu yang terpenting kami BUMN juga dengan jaringannya baik logistik dan rumah sakit, kami juga siap terlibat dan siap mendukung.
Dan insya Allah juga dengan adanya Wisma Atlet ini, yang sebelumnya pada saat Asian Games dilakukan untuk penampungan atlet.
Tetapi hari ini bisa digunakan.
Sebagai rumah sakit darurat yang jumlah towernya juga cukup banyak, jadi tidak usah khawatir.
Ada 7 tower di Wisma Atlet ini, masih ada 3 tower lagi yang waktu itu dipakai media.
Jadi penampungannya cukup, jadi kita harapkan semua warga, rakyat, pemerintah di bawah kepemimpinan Bapak Presiden.
Kita bekerja keras untuk menjaga rakyat kita.